Kedua orang tua almarhum Brigadir J menerima kedatangan Kapolda Jambi Irjen Rahmat Wibowo di rumah duka.
Kehadiran Kapolda Jambi disambut Ibu Brigadir J dengan rasa haru karena masih syok mengenang kepergian anak kedua dari empat bersaudara itu.
Melalui Kapolda Jambi, pihak keluarga meminta barang milik almarhum dikembalikan.
Jika harus menjemput sendiri barang-barang tersebut ke Jakarta, keluarga mengaku masih berduka, juga tidak punya biaya.
Tokoh agama setempat Royanto Situmorang.
Turut menyampaikan harapan kepada Kapolda Jambi agar kasus ini diungkap secara transparan.
Kapolda di sini datang melayat, menyampaikan rasa turut berduka cita, dan ada hal-hal lain juga yang dibicarakan di dalam secara privasi dengan keluarga. Gitu.
Artinya ada juga doa tadi, Pak?
Ikut prihatin, Pak, dengan peristiwa.
Sangat itu prihatin dan saya tadi titip salam kepada Bapak Kapolda Jambi.
Bahasa dari tokoh agama selaku pendeta untuk memohon agar kasus ini ya segera diungkap.
Dan sesuai dengan kerinduan daripada keluarga, mohon diungkap dengan terang benderang.
Kapolda Jambi sendiri tidak memberikan komentar terkait kasus ini dan datang hanya untuk melayat serta mengunjungi makam almarhum di Desa Sukamakmur, Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi.
Arven Kennedy, Muaro Jambi, Jambi.